Memperingati Hari Jadi Kota Gresik ke-530 dan Hari Ulang Tahun Pemkab Gresik yang ke-45.
Ribuan warga Kamis siang tumpah ruah di jalanan menyaksikan pawai budaya.
Warga merasa terhibur karena kirab budaya ini hanya digelar setahun sekali. Beginilah suasana kirab budaya yang digelar pemerintah Kabupaten Gresik Kamis siang. Ribuan warga Gresik memadati sepanjang jalan yang dilalui kirab budaya memperingati Hari Jadi Kota Gresik ke-530 dan Hari Ulang Tahun Pemkab Gresik ke-43. Warga Gresik sangat antusias menyaksikan kirab yang digelar sekali setahun ini. Lihat kirab budaya. Tadi Bapak Bupati sama Bapak sedang naik delman tadi ya. Kali ini kirab budaya menampilkan berbagai atraksi dan kesenian tradisional. Seperti tarian khas Gresik, Damar Kurung, yang dibawakan oleh sejumlah gadis cantik. Tarian yang tidak kalah menarik adalah tradisi pencak macan yang ditutup